Jangan buru-buru pulang dulu ya.
Nyak punya makanan khas Betawi.
Perlu dilestarikan tuh.
Nggak usah repot-repot deh, Nyak.
Iya, sebentar, sebentar aja.
Mah, bilang amanya lu deh, nggak usah repot-repot.
Nyak gue sih biasa begitu, dia demen, udah nggak apa-apa.
Ya kan gue udah sering ke sini.
Udah deh, lihat aja dia.
Gue cuma demen sama kepolosannya.
Dia mirip banget sama babe gue yang udah meninggal.
Waktu itu gue baru berumur 8 tahun.
Pantes, lo demen banget kalau gue ajak ke sini.
Gak pernah nolak.
Babe gue orangnya baik banget.
Dia nggak pernah mukul gue.
Kalau dia pergi, ke mana-mana gue selalu diajak.
Pokoknya babe gue orangnya number one deh.
Tapi sayang, babe gue udah meninggal.
Ya udah, mulai sekarang.
Lo anggap abang gue sebagai gantinya.
ganti ganti ya kan
ganti babel loh
Tapi jangan suka minta duit.
Enggak, gue bercanda kok.
Lu udah simpati sama abang gue.
Gue makasih banget.
Waduh, canda aja loh.
Malam begadang lo.
Itu Bang Mamat.
Enggak, yuk.
Untung aja nggak kena kantong menyan.
Juga kan berapa lo?
Baru pulang sekolah, Tin?
Iya, Bang. Gurunya sakit sih.
Oh, Bang, guru matematika aja kesian deh.
Hampir seminggu dua kali dia nggak ngajar.
Sakit apa sih?
Kayaknya sih itu apa? Hepatitis B.
Nggak ke dokter?
Boro-boro ke dokter, Bang. Paling bisanya juga ke puskesmas.
Ya bagus dong ke puskesmas, asal rajin berobatnya.
Atau kasih aja obat tradisional, makan remis, ame minum temulawak.
Kalau dia rajin, insya Allah cepet baik.
Bener nih, Bang.
Tempo hari temen saya namanya kalau nggak salah si Iwan.
Dia tuh sakit kuning, matanya kuning, giginya kuning, semuanya serba kuning.
Tapi berhubung dia rajin berobat, dia minum temulawak meremis, cepet baik.
Guru Aye kan sakit hepatitis B.
Iya, hepatitis B itu namanya sekarang.
Dulu sih sakit kuning.
Emang zaman sekarang nih penyakit ganti-ganti nama.
Kalau nggak salah, sekarang ada yang namanya penyakit gonorhu.
Dulu sih namanya Pehong.
Ya aja kagak ngerti peong.
Pehong tuh kalau kena penyakit pehong, orang jalannya begini.
ngabrolnya di sini
Nih? Pulang sekolah bukannya masuk dulu.
Bukan gitunya. Soalnya ada yang serius lagi diobrolin.
Kagak boleh kedengeran siapa-siapa.
Nih, apa yang dirahasiain namanya?
Mau tahu aja.
Yuk, Titin duduk dulu.
Titin jangan buru-buru pulang dulu ya.
Nyak punya makanan khas Betawi.
Perlu dilestarikan tuh.
Nggak usah repot-repot deh, Nya.
Iya.
Bilang sama nyak lu deh, nggak usah repot-repot.
Nyak gue sih biasa begitu, dia demen udah.
Ya kan gue udah sering ke sini.
Udah deh, lihat aja dia mau ngasih apaan buat lu.
Namanya Ali Begente.
Dibikin dari kerak, ya.
Disiram pakai gula.
Bukan Halimah Beget.
Udah deh, Ma.
Nggak tahu apa yang lu pikirin.
Disuruh kawin aja susah amat sih.
Siapa sih yang tungguin?
Kalau lu masih ngarepin si Fatime.
Apa yang lu mau?
Bon, Bon. Tunggu dulu, Bon. Mana mending.
Ilaihi rajiun. Mau dikubur di mana? Saya
Tahu. Katanya di
Wah, kalau gitu kita kasih tahu yang lain yuk.
Ayo kita kasih tahu yang lain.
Ken, gue di ngomelin lagi minyak gue.
Biasa, gue disuruh kawin nggak mau.
Gua kalau nggak inget lo, Ken, gua udah kabur ke mana kek.
Kalau gue pikir-pikir sih, iya juga kali.
Tapi gue malu sama bayangan sendiri.
Fatime kan udah punya laki, punya anak.
Gua kata juga apa?
Gara-gara sering diomelin, si Mama terada-rada sarap.
Eh Nur, lu kelewatan bener sih.
Gara-gara lu ngomelin terus, si Mamat jadi senewen noh.
Lo lihat noh, dia lagi ajak ngomong si
Ya Allah, kenapa begitu tuh anak?
Ya Allah, si Mamat kok jadi begini?
Bagaimana dong? Si Bapak jadi begitu.
Makanya lu juga sih yang salah ngomelin dia terus.

mau main diet terus
Berat. Bang, apa kita bawa
Aja dia ke dukunnya.
Jangan bawa dia ke psikiater, dokter jiwa.
Wah. Kalau jiwa seni memang begitu ya, Jos.
Biar udah tua masih menyanyi.
Buktinya Babe masih bisa nyanyi gambang.
Turu kok karo si Beken toh?
Wah, dia gila bener loh.
kita gak boleh lengah

Nih.